Baik, berikutnya, New York sebagai pusat aktivitas ekonomi di Amerika mulai menerapkan kebijakan mask off atau melepas masker seperti yang tadi saya jelaskan.
Namun kebijakan ini muncul setelah lockdown yang lama dan vaksinasi massal bagi warga.
Kita akan berbincang-bincang dengan warga negara Indonesia di New York, Amerika Serikat.
Kita langsung sapa dengan Pak Windu Aji.
Selamat siang waktu Jakarta, Pak Windu Aji.
Kalau di sana masih malam atau bagaimana, Pak? Apa benar di New York mulai ada kebijakan melepas masker?
Informasinya ini per tanggal 28 Juni atau seperti apa, Pak Windu?
Halo, selamat malam.
Itu di New York.
Perkembangan buat masker di New York itu sudah mulai di lift up, dilonggarkan.
Sejak beberapa minggu lalu.
Karena kebetulan untuk State of New York itu sudah 52,5%.
Jadi untuk masker dilonggarkan.
Jadi beberapa negara bagian sudah memperlakukan pelepasan masker.
Apakah melepas masker berlaku juga di tempat hiburan, Pak Windu?
Seperti di mal dan juga kafe.
Kalau di Italia.
Mereka sudah bebas masker untuk datang ke restoran ataupun bar gitu, Pak.
Iya dan tidak.
Ini untuk hanya orang yang vaccinated.
Sudah full vaccinated yang boleh tidak memakai masker.
Untuk mengunjungi mal atau restoran.
Atau tempat-tempat wisata.
Tapi kebijakan itu juga berdasarkan atas usaha atau bisnis mereka masing-masing.
Karena ada beberapa bisnis.
Yang menganjurkan tetap untuk para pengunjungnya memakai masker.
Kalau Pak Windu sendiri bisa gambarkan kepada kami.
Agar bisa menjadi contoh di tanah air.
Seperti apa perilaku dari warga masyarakat di bawah kepemimpinan dari Joe Biden sendiri?
Sehingga ini laju kasus COVID-19 sudah menurun.
Apakah benar mereka ini tetap tertib dari prokes atau bagaimana Pak Windu Aji?
Sejak penerapan vaksinasi pertama sejak bulan.
Februari atau akhir Januari setelah Presiden Biden diinaugurasi.
Mostly masyarakat Amerika patuh dengan peraturan seperti jaga jarak.
Tetap memakai masker.
Lalu self quarantine kalau merasa kurang sehat.
Menurut saya masyarakat Amerika sangat obey atau patuh dengan.
Hal-hal yang sifatnya untuk melindungi kesehatan diri masing-masing.
Pak Windu, kalau di Amerika Serikat seperti apa?
Apakah ada insentif yang diberikan kepada warga setempat hingga bisa mengikuti program vaksinasi?
Kalau di tanah air kan masih belum berjalan sepenuhnya untuk vaksinasi, Pak Windu.
Belakangan ini yes.
Pada awalnya waktu program vaksinasi dimulai, tidak ada program seperti insentif.
Karena untuk grup-grup tertentu saja yang mendapatkan vaksinasi.
Untuk grup pertama contohnya untuk para.
Warga yang usianya 65 tahun ke atas.
Ke apa itu namanya, masih memiliki keraguan untuk mendapatkan vaksinasi.
Makanya beberapa state memberikan insentif seperti yang Mas Herano bilang, seperti.
Tiket untuk menonton.
Games atau sampai ada satu state namanya State of Ohio, itu mereka menawarkan.
Prize sebanyak 1 juta dolar untuk diundi untuk bagi siapa saja yang mau mendapatkan vaksin.
Baik, kalau seperti itu model insentifnya, adakah model lain, Pak, yang diberikan oleh
Pemerintah setempat terhadap insentif COVID-19 untuk vaksinasi ini?
Para warga untuk vaksinasi, tapi bagaimana dengan New York sendiri, Pak?
Apakah kota New York ini bisa menerima pengunjung dari negara bagian lain di sana?
Untuk saat ini New York sudah terbuka untuk para pengunjung dari semua state di Amerika.
Jadi sejak awal Juni, Gubernur Cuomo sudah menerapkan tidak ada lagi kuarantin.
Untuk para pengunjung yang datang ke state New York atau New York City.
Karena seperti yang saya sebut sebelumnya, itu untuk vaksinasi di seluruh Amerika.
Itu total sudah mencapai 150 juta atau 45,8% yang sudah fully vaccinated.
Jadi pemerintah New York itu sangat percaya diri bahwa tidak memerlukan kuarantin lagi.
Jadi kita sudah open.
Ya, silakan Pak.
Tetapi akan mulai buka operasi 100% New York City mulai Juli tanggal 1.
Baik, Pak Windu, mungkin Anda bisa beri pencerahan kepada kami di tanah air.
Yang masih memikirkan pandemi kapan berakhir karena lonjakan kasus cukup tinggi 15.308 per kemarin.
Apakah ada tips atau pesan-pesan kepada warga Indonesia ataupun pemerintah setempat?
Pemerintah tanah air ini agar bisa seperti Amerika sendiri, Pak Windu?
Menurut saya itu semua sebenarnya harus dimulai dari kita bersama, itu kerjasama bersama.
Seperti dari warga.
Karena ini semua kondisi pandemik ini tidak menguntungkan bagi kondisi ekonomi di mana saja, di seluruh dunia.
Apalagi termasuk untuk di Indonesia dalam hal ini.
Seperti saya pelajari beberapa bulan lalu sebelum Idul Fitri.
Saya lihat kasusnya sudah menurun.
Tapi sejak warga.
Menolak untuk tidak melakukan mudik atau melakukan hal-hal yang sifatnya massal.
Mereka itu sebenarnya membahayakan bagi kesehatan masyarakat.
Diri mereka sendiri juga tidak menguntungkan untuk membuka kembali perekonomian Indonesia.
Jadi harus kerjasama di antara semua segmen, bidang, departemen, masyarakat, dan pemerintah.
Singkat saja terakhir Pak Windu.
Kalau keluar rumah apakah masih pakai masker atau seperti apa?
Kan di sana kan sudah mulai bebas masker, Pak Windu.
Sudah bawa masker.
Seperti tadi saya bilang, kalau orang yang sudah fully vaccinated sudah boleh bebas keluar tanpa masker.
Tapi saya pribadi, saya masih memakai masker.
Karena saya masih ingin memproteksi diri saya sendiri.
Ini karena saya sendiri.
Tapi itu semua tergantung.
Tapi secara hukum, secara peraturan sudah bebas masker.
Tapi saya sendiri masih memakai masker.
Kita harapkan negara kita juga sama dengan di sana, Pak Windu.
Informasinya sudah 15 tahun ya di Amerika Serikat.
Sehat selalu Pak Windu.
Dan kita harapkan juga pandemi segera berakhir di tanah air.
Selamat malam waktu Amerika, Pak Windu.
Terima kasih. Selamat malam, Mas Herano.